Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menandatangani Peraturan Gubernur Provinsi DKI Jakarta tentang pengelolaan dan pemanfaatan reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Pergub ini sekaligus membentuk Badan Koordinasi Pengelolaan Pantura Jakarta yang bersifat ad hoc.
Pergub nomor 58 tahun 2018 yang ditetapkan Anies pada 7 Juni 2018 mengungkap bahwa BKP Pantura Jakarta akan merencanakan, melaksanakan, dan mengawasi penyelenggaraan reklamasi Pantura Jakarta.
Dilansir detik.com, susunan organisasi BKP diatur di pasal 5.
Di situ dinyatakan Ketua BKP Pantura adalah Sekda DKI dan Wakil Ketua diisi oleh Asisten Pembangunan dan Lingkungan Hidup Sekda DKI.
Sementara itu langkah Anies menaikkan Pergub nomor 58 tahun 2018 menuai kecaman karena dinilai melanggar janji kampanye untuk menghentikan reklamasi.
Melalui keterangan pers tertulis, Koalisi Selamatkan Teluk Jakarta
Mengecam keras tindakan Gubernur Anies yang mengeluarkan Pergub nomor 58 tahun 2018.
Koalisi ini mengungkit langkah Anies terhadap Pulau Dereklamasi pada 7 Juni lalu yang melakukan penyegelan tapi tidak membongkar bangunan.
Dikutip dari detik.com, koalisi kemudian menilai Anies Sandi memutuskan untuk melanjutkan proyek reklamasi Teluk Jakarta melalui pergub yang diteken pada pekan lalu.
Lebih lanjut, koalisi menyebut pergub ini sebagai hadiah hari raya yang mengejutkan untuk masyarakat nelayan.